Selanjutnya ada juga nih warga negara Indonesia di Ottawa, Kanada yang ikut merayakan HUT kemerdekaan Republik Indonesia di sana.
Sudah terhubung bersama kami via sambungan Skype ada Eva Suwartana di KBRI Kanada.
Selamat malam waktu Jakarta, Ibu Eva.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Halo Ibu Eva, boleh diceritakan kepada kami seperti apa sih kemeriahan ulang tahun Republik Indonesia yang dirayakan di Ottawa?
Apa sama nih? Apa bisa menghilangkan rasa rindu dengan perayaan di Indonesia?
Ya, alhamdulillah setiap tahun KBRI Ottawa mengadakan acara upacara bendera.
Jadi kalau bisa dilihat di belakang saya, latar belakang itu mereka sedang mengadakan upacara pengibaran bendera.
Nanti akan dilanjutkan dengan pemotongan tumpeng kemerdekaan.
Lalu jam 11 sampai jam 2 akan ada acara rakyat.
Jadi ada bazar makanan, bazar makanannya macam-macam ya.
Dari mulai sate, bakso.
Semua makanan khas Indonesia.
Lalu juga ada tampilan kesenian oleh tim keroncong dari Montreal.
Serta tim tari anak-anak dan remaja dari Montreal juga.
Serta akan ada ya ada musik dangdut segala.
Dan nanti juga ada lomba-lomba khas 17 Agustusan.
Jadi misalnya ada lomba nanti gigit kelereng ya.
Gigit sendok sambil bawa kelereng.
Ada lomba masukkan pensil ke dalam botol.
Lomba-lombanya itu seperti lomba di Indonesia semuanya.
Ada lomba makan kerupuk juga.
Jadi semuanya ada di situ ya.
Termasuk mungkin balap karung mungkin ada juga kali ya Bu Eva.
Ada berapa banyak sih warga negara Indonesia yang ikut merayakan di sana kira-kira?
Kalau pagi ini mungkin yang ikut upacara nggak.
Sekitar 100 orang.
Tapi nanti siang kita harapkan lebih banyak.
Karena acara hiburannya itu memang mulainya jam 11.
Jadi pagi-pagi ini jam 9 sampai jam
Upacara dan pemotongan tumpeng memang tidak terlalu banyak yang hadir.
Orang, sekitar 100 orang.
Dan itu datang dari Montreal dan dari Ottawa juga.
Sudah tahun keberapa ini Bu Eva merayakan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia di Ottawa?
Sudah 8 tahun.
8 tahun.
Apa perbedaannya setiap tahunnya?
Ini cukup menarik minat dari warga negara asli di sana nggak sih Bu untuk ikut bergabung?
Untuk ikut merayakan kemerdekaan Republik Indonesia?
Jadi warga negara asing yang menikah dengan orang Indonesia ya.
Itu rata-rata mereka ikut.
Semangat ikut partisipasi.
Khususnya nanti kita tidak bisa lihat sekarang.
Tapi nanti insya Allah mereka juga akan bergabung di acara hiburan.
Dan ya semangatnya sama sih, Mbak.
Jadi memang saya lihat di sini kan banyak sekali yang mix marriage ya antara orang Indonesia dengan Canadian.
Itu semangatnya sama insya Allah untuk merayakan 17 Agustusan.
Bu Eva, satu lagi, apa pesannya untuk masyarakat Indonesia yang hari ini merayakan ulang tahun Republik Indonesia ke-74?
Ya, kami sebagai diaspora Indonesia.
Ya, walaupun jauh di mata, tapi hati kami selalu untuk Indonesia.
Jadi banyak sekali diaspora Indonesia di Kanada yang bekerja di Bombardier.
Di aerospace, sebagai peneliti, sebagai pelajar.
Kita semua bekerja untuk penyambung lidah lah, untuk kemajuan Indonesia.
Jadi semangatnya tetap.

Baik, baik. Walaupun jauh di mata tetap satu di hati ya Bu, tetap bersatu.
tetap di hati
Kasih Ibu Eva, warga negara Indonesia yang ada di Ottawa, Kanada, telah ngobrol-ngobrol bareng kami di Viral.